Kita ke informasi lain, aksi dua orang warga negara asing di Bali yang melukis masker di wajahnya untuk mengelabui petugas dan demi konten di media sosial menarik perhatian publik pihak imigrasi Ngurah Rai Bali.
Saat ini sedang mencari keberadaan dua WNA ini dan akan membawa mereka ke dinas yang berwenang.
Ya, seperti inilah video viral warga negara asing yang lolos berbelanja tanpa masker.
Awalnya wanita ini ditolak masuk oleh petugas satpam sebuah toko swalayan di kawasan Umalas Kerobokan, Kuta Bali karena tidak mengenakan masker.
Tidak kekurangan akal, ia bersama teman prianya itu pun kembali ke mobil dan melukis wajahnya dengan gambar mirip masker medis.
Ini lolos pemeriksaan dan lenggang masuk ke pusat perbelanjaan.
Pihak imigrasi Ngurah Rai Bali pada Rabu siang mendatangi toko swalayan tersebut dan tengah melakukan penjejakan terhadap kedua WNA yang belum diketahui kewarganegaraannya ini.
Diketahui video tersebut dibuat bulan Maret sebelum Nyepi. Nantinya pihak imigrasi akan membawa mereka ke dinas berwenang.
Jika dinas berwenang merekomendasikan untuk dideportasi.